Saya merasa bingung. Tapi sekarang saya tahu bahwa menikah itu butuh banyak persiapan.
Tidak hanya sekedar materi, tapi juga mental, Mas. Iya, gua ngerti, Wi, ngerti. Tapi, Mas, Ya.
Cinta gue udah tidur belum ya? Gue yakin dia belum tidur.
Karena tiap malam dia pasti mikirin gue.
Aduh. Aduh. Aduh. Aja lo. Mas Apon.
Ada perlu apa, Mas?
Malam-malam datang ke sini.
Tapi di situ aja boleh ya?
Kita bicara di sini aja, Mas.
Relax di situ, Debbie.
Gue nggak bisa nunggu sampai besok, Wi.
Apa yang mau dibicarakan, Mas?
Untuk menata masa depan.
Lebih serius sama lo.
jangan menyukai pascollabelis samplans cookie viral studio suz danki mati buat kreaman berjackpot
hai wih masa boy
Yang ada di sini. Saya berjanji akan membahagiakan Wianti lahir batin.
Dan saya memutuskan saya akan menikahi Wianti.
Tapi nanti setelah saya mendapatkan pekerjaan, karena saya ingin menjadi laki-laki yang
Bertanggung jawab. Saya ingin menjadi suami untuk anak Bapak.
Akan menjadi ayah untuk cucu Bapak.
Yang akan membawa mereka semua ke surga.
Tapi Boy, kenapa nggak sekarang aja sih?
Nyari yang begini zaman sekarang susah.
Keburu diambil orang. Tadi salib lo ngopi gimana Gimana? Gue gulung.
Nggak apa-apa, Mak.
Insya Allah saya akan menunggu.
Karena cinta dari Allah.
Akan selalu terjaga sampai kami menikah.
Dan kelak sampai ke jannah.
Dulu, ketika saya tahu bahwa Mas Apoy belum siap untuk menikah.
Jujur saya merasa.
Bahwa menikah itu butuh banyak persiapan.
Tidak hanya sekedar materi.
Tapi juga mental, Mas.
Iya, gua ngerti, Wi, ngerti.
Tapi sekarang saya yang belum siap.
Kok jawab begitu, Wi?
Saya permisi dulu. Assalamualaikum.
Ngapain Ustadz Jenal di sini atuh?
Kalau tahu begini mah tuh ngapain Ustadz Jenal teh pulang dari Kairo?
Kalau begitu, saya izin pamit dulu.
Iya Ustadz, nanti kalau ada perlu apa-apa tinggal bilang sama Mang Kandar ya.
Terima kasih Umi. Insya Allah.
Sekali lagi saya pamit dulu. Assalamualaikum.
Siapa tahu kamu dan teman teman kamu lapar, ibu buatin ini buat kamu.
Wah, apaan nih, Bu?
Wah, enak nih kayaknya.
Aduh, pasti teman-teman suka semua.
Alhamdulillah ya Allah.
Cepat amat loh, baru juga keluar, udah masuk lagi.
Ustaz Jainal.
Cie, cie, cie.
Persaingan cinta nih.
Di mana-mana emang kalau persaingan cinta itu berat.
Jadi sabar aja.
Sok pengalaman kamu mah, kayak pernah ngalamin aja.
Yang ada juga kamu disia-siain.
Elah, lu dikasih taunya malah ngomongin gue.
Gua lagi ngebahas lu nih, ini tentang lu.
Buat kebaikan pasangan lu.
Gimana masalah lu biar cepet selesai.
Dia lagi lu sebut-sebut namanya kagak ngerti-ngerti perasaan gua lu.
gua apaan tuh bi
gua mau makanan
nyokap gua yang bikin
Makanan.
Nyokap.
Gue yang bikin. Ini.
Gue belum nyomot. Lu pengen nyomot.
Banget, nyomot tinggal nyomot. Ya Allah, badan ana sakit.
Badan ane ngilu marit.
Bang Ustadz, antum mau dipijit sama Irman, Bang Ustadz.
Oh, kalau gabung pijitannya ajib.
Badannya saja gadang, pasti tenaganya kuat.
Kalau ngomong ente paling enak sini pijitannya.
Badan kau gadang, pasti tenaga kau kuat.
Untuk memijit, oh ajib udah Ustaz.
Enggak, Ambo badannya kecil.
Tenagamu kecil.
Antum udah tidak ada yang mau mijit ana lagi.
Allahu Akbar. Tidak usah pijit ana.
Cari tukang pijit yang paling jempol daerah sini.
Yang dekat biar cepet.

Hanya.
Punya anak buah tidak bisa diandalkan.
Cari sama siapa yuk?
Carinya sekarang udah, Ustadz. Iya.
12 tahun lagi otot anak udah rapih semuanya.
Sekarang pakai nanya lagi.
Tahun depan otot Anda kesembuh sendiri.
Bangun sendiri, kau minta tolong saja.
Jangan banyak gerak.
Tempat tidur ana rubuh.